Dan ini ada kabar gembira untuk pemudik yang menggunakan jasa kereta api.
Tidak lama lagi Anda akan merasakan sensasi duduk layaknya di kursi first class seperti yang ada di pesawat.
PT KAI menyebutnya sleeper seat.
Seperti apa wujudnya? Ini dia untuk Anda.
Ini dia video gerbong kereta sleeper seat pesanan PT KAI yang dibagikan Muhammad Rashid di akun YouTube-nya.
Saat dikirim ke Surabaya Jumat lalu.
Ada 4 gerbong yang akan dirangkaikan dengan gerbong kereta eksekutif lainnya tujuan Jakarta-Surabaya.
Sementara Adit Nugroho sempat merekam bagaimana interior gerbong kereta sleeper seat.
Gerbong kereta berisi 18 kursi.
Dan kursi-kursi ini dapat direbahkan hingga sudut kemiringan mencapai 170 derajat.
Didominasi warna coklat dan krem, kereta ini semakin terlihat mewah dengan adanya TV di masing-masing kursi.
Kursi elektrik dengan tombol digital.
Hingga toilet yang terlihat mewah.
Rencananya kereta ini akan beroperasi saat Lebaran nanti.